Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyambangi Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar alias Cak Imin pada Senin malam.
Usai pertemuan, keduanya tak memberikan konfirmasi terkait arah koalisi Partai Gerindra.
Prabowo Subianto tiba di kantor DPP PKB pada pukul 18.50 waktu Indonesia bagian Barat. Wabarakatuh.
Ditemani sejumlah petinggi Partai Gerindra, Prabowo dan kader Partai PKB membahas mengenai isu terkini dan masa depan ekonomi dan politik Indonesia. Pertama, DPP PKB bersyukur, berbahagia, dan
Saat dikonfirmasi mengenai pembahasan amandemen Undang-Undang Dasar 1945 ataupun arah koalisi Partai Gerindra, Cak Imin tak memberikan tanggapan secara jelas.
Ia mengatakan pertemuannya merupakan jalinan silaturahmi antar partai politik.
Kami tadi bukan hanya silaturahmi.
Juga berdiskusi banyak hal menyangkut masa depan pembangunan nasional, masa depan ekonomi kita, masa depan politik nasional, masa depan Indonesia yang adil, makmur, dan sejahtera.
Kita bersama Pak Prabowo juga berdasarkan pengalaman beliau yang panjang, kita ingin terus bekerja sama.
Bahu-membahu untuk segera menghadirkan kemakmuran dan kesejahteraan masyarakat.
Jadi kalau kita.
Lihat apa itu ya, pertarungan 5 tahunan, kan hubungan kita lebih dari 5 tahunan, Pak. Ya kan, Pak?
Saya merasa dekat dengan NU.
Yang hebat NU.
Jadi kita senang, kita sejuk.
Adalah sesuatu yang baik.
Semua agama kita hormati.
Islam kita Islam yang rahmatan lil alamin.
Jadi kita baik gitu.